Kita beralih ke informasi lain, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengaku
Bila dirinya dibenci oleh sejumlah elit pemerintahan terkait beberapa pernyataan.
Dan sindiran politiknya yang mengkritisi pemerintah.
Meski begitu, Prabowo menyatakan tidak peduli dengan istilah rak pateken.
Dirinya menyatakan akan tetap berbicara apa adanya kepada masyarakat.
Seputar kondisi negara Indonesia.
Prabowo pun kembali menunjukkan kebobrokan Indonesia.
Berdasarkan indikator indeks pembangunan manusia.
Dari 200 negara di dunia, Indonesia hanya menempati peringkat 103.
Pernyataan Prabowo ini dilontarkan dalam acara Halal Bihalal Partai Gerindra.
Bersama masyarakat Jawa Tengah di Semarang, Sabtu sore.
Negara gagal atau tidak oleh PBB dilihat life expectancy.
Yaitu harapan hidup, kemudian penghasilan real.
Yang terakhir, tingkat pendidikan. Kalau dari sisi itu, ranking kita lumayan.
Dari 200 negara.

Negara keempat terbesar di dunia.
Para elit selalu membanggakan Indonesia ekonomi ke-16.
Nanti di tahun 2045 kita akan menjadi negara kelima terbesar ekonomi.